Alhamdulillah pada.
Seperti biasa setiap tahun.
Sholat Idul Fitri berjamaah.
Perjuangan sebagai partai nasionalis.
Mengedepankan ide-ide, pemikiran-pemikiran.
Dalam satu tarikan nafas.
Terutama makna di tengah.
Legislatif dan pemilu presiden.
Yang ada di dalam masyarakat kita.
Menjadikan momentum Idul Fitri ini.
Saya kira pada semangat Idul Fitri itulah.
Dan tentu sebagai kepada masyarakat Indonesia.
Satu bulan penuh untuk kita.
Melakukan satu introspeksi diri.
Introspeksi, kita lihat perjalanan.
Dan kemudian jika kita menemukan.
Dengan manusia atau antara.
Dan lain sebagainya, kita jadikan momentum untuk introspeksi.
Kita saling maaf memaafkan dan kemudian kita memperbaikinya di hari-hari mendatang untuk tidak kita ulangi kesalahan-kesalahan semacam itu.
Saya kira inilah semangat Idul Fitri yang patut kita ambil hikmahnya untuk keutuhan, persatuan, dan kesatuan bangsa Indonesia di masa yang akan datang.
Mas, nanti Bu Mega ke open house ke istana nggak ya, Mas?
Sejauh ini yang saya catat sepanjang sejarah Ibu Mega merayakan Idul Fitri, beliau biasanya melakukan open house di kediaman beliau.
Tetapi mungkin karena situasi seperti ini, open house yang beliau lakukan di rumah beliau di Teuku Umar.
Secara terbatas, artinya tidak mengundang secara terbuka layaknya pejabat-pejabat tinggi negara melaksanakan open house.
Setelah ini Mas Bas juga nanti akan ketemu Mas.
Ya tentu semua keluarga besar DPP PDI Perjuangan dan kerabat-kerabat dekat saudara Ibu Mega.
Tradisi tahunannya kita bersilaturahmi berlebaran dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Insya Allah setelah kami berlebaran dengan keluarga di rumah.
Dengan Ibu Megawati Soekarno Putri. Mas Bas tadi sampaikan kan ini jadi momentum rekonsiliasi gitu ya.
Nah, itu apakah yang digaungkan selama ini bahwa akan ada pertemuan dengan kubu rival gitu?
Pak Prabowo dan Ibu Megawati sejauh mana itu?
Seperti yang berulang-ulang dikatakan oleh pimpinan-pimpinan PDI Perjuangan yang lain.
Ibu Mega ataupun PDI Perjuangan tidak pernah punya masalah pribadi apa pun.
Dengan Gerindra dan khususnya Ibu Mega dengan Pak Prabowo.
Hubungan pribadi antara kedua beliau itu sepanjang sejarah yang saya ketahui sangat baik hingga hari ini.
Sehingga tidaklah tepat kalau dikatakan antara Ibu Mega dan Pak Prabowo harus melakukan rekonsiliasi.
Karena tidak ada perpecahan di antara beliau berdua.
Yang terjadi adalah sekedar kompetisi pemilu presiden, yang itu kita sudah sepakati sebagai satu sistem bernegara kita.
Bahwa setiap 5 tahun ada kontestasi pemilihan umum legislatif, pemilihan umum presiden, dan juga pemilihan umum kepala daerah.
Kita harus menganggap hal itu sebagai satu hal yang lumrah menjadi tradisi kita berdemokrasi.
Sehingga tidak pada tempatnya kalau kita harus mengatakan diperlukan rekonsiliasi antara Ibu Mega dan Pak Prabowo.
Tetapi satu hal yang perlu kita ingat bahwa undang-undang pemilu kita mengatur bahwa tahapan pemilu.
Masih ada tahapan sengketa PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Nah, dalam konteks itu saya kira kita harus bedakan mana konteks pribadi yang hubungan Bu Mega dengan Pak Prabowo masih sangat baik hingga saat ini.
Dan mana konteks bernegara.
Dalam konteks pribadi tidak ada persoalan kapan pun mereka berdua bertemu, beliau berdua bertemu.
Tetapi dalam konteks kita bernegara, kita telah bersepakat bahwa undang-undang pemilu telah mengatur bahwa.
Tahapan pemilu akan berakhir setelah MK memutus sengketa PHPU.
Dalam hal ini adalah sengketa PHPU hasil pemilihan umum presiden.
Setelah itu kemudian pelantikan presiden dan seterusnya.
Saya kira mari kita tunggu momentum silaturahmi yang bersifat politik kenegaraan itu setelah PHPU di Mahkamah Konstitusi selesai.
Tapi secara pribadi, saya kira meskipun mungkin secara fisik belum bertemu.
Antara hati Bu Mega dan Pak Prabowo, saya kira sudah saling kontak batin di antara mereka berdua.
Tapi sekali lagi, mari kita ikuti aturan bernegara kita bahwa PDI Perjuangan masih menunggu hasil PHPU di Mahkamah Konstitusi yang prosesnya masih belum selesai.
Tapi kalaupun bertemu Mas Bas nanti antara Bu Mega dan juga Pak Prabowo, ini apakah sinyalnya nanti PDIP ujungnya akan merapat ke pemerintahan atau belum tentu juga, Mas?
Di mana PDI Perjuangan harus bergabung di dalam pemerintahan Presiden.
Karena di dalam doktrin politik PDI Perjuangan, kita tidak mengenal istilah oposisi politik dalam sistem pemerintahan presidensil.
Pancasila yang kita anut sebagai falsafah berbangsa dan bernegara kita, pada esensinya adalah mengajarkan demokrasi gotong royong.
Nah, demokrasi gotong royong itu tidak harus diterjemahkan bahwa bergotong royong semua di dalam pemerintahan.
Membangun negara Republik Indonesia ini, baik berada maupun di dalam, berada di luar maupun di dalam pemerintahan.
Intinya kita sama-sama bekerja sama.
Kalau kita di luar pemerintahan, maka kita akan bekerja sama dengan pemerintahan Prabowo kelak jika beliau dilantik menjadi presiden dari luar kekuasaan pemerintahan.
Tugas kita di luar pemerintahan itu adalah mengawasi jalannya kekuasaan politik yang dipimpin oleh Pak Prabowo.
Oleh konstitusi dan Undang-Undang MD3.
Karena salah satu fungsi dan wewenang Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia adalah wewenang untuk mengawasi jalannya kekuasaan pemerintahan negara.
Tetapi sekali lagi, di dalam doktrin politik PDI Perjuangan, hal-hal yang menyangkut kebijakan strategis partai sepenuhnya menjadi hak prerogatif Ketua Umum PDI Perjuangan.
Sehingga pada akhirnya kami kader-kader PDI Perjuangan, terutama kami di Dewan Pimpinan Pusat.
Akan menunggu bagaimana sikap politik terakhir yang akan Ibu Megawati Soekarno Putri putuskan kemudian.
Apakah berada atau di luar pemerintahan Prabowo Subianto, itu sepenuhnya menjadi wewenang yang dimiliki oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang diberikan oleh Kongres PDI Perjuangan yang kita sebut dengan hak prerogatif.
Pertemuannya tentu sekali lagi tadi saya katakan.
Kalau dari garis politik yang diarahkan Ibu Mega kepada kami.
Biarkan proses ketatanegaraan kita yang diatur oleh Undang-Undang Pemilu selesai.
Ukurannya adalah keputusan Mahkamah Konstitusi tentang perselisihan hasil pemilihan umum presiden.
Tetapi mengenai realisasinya itu sekali lagi tergantung bagaimana Ibu Mega dan Pak Prabowo.
Sama-sama memiliki hari baik, jam baik, dan menit baik untuk bisa bertemu.
Tapi satu hal yang pasti yang kami pahami.
Ibu Mega selalu meletakkan pemikiran dan sikap politiknya.
Meletakkan national interest, kepentingan nasional, kepentingan rakyat, kepentingan bangsa dan negara.
Di atas kepentingan pribadi, kelompok, dan golongannya.
pak soekarno putri tadi kan katanya ibu megawati soekarno putri tidak membuka open house di eropa
Katanya Ibu Mega nggak.
Pak nggak buka open house di rumah. Nah, apakah ini artinya nggak datang ke istana? Karena kan Presiden Jokowi.
Mengundang presiden-presiden terdahulu untuk ke istana?
Yang saya tahu, sekali lagi saya ulangi, tradisi Ibu Mega di dalam setiap Idul Fitri.
Biasanya beliau menyelenggarakan halal bihalal atau berlebaran hari pertama itu.
Terutama dengan keluarga besar beliau.
Dengan putra-putri, cucu, kakak, adik, dan keluarga besar Bung Karno dan Haji Muhammad Taufik Kemas.
Dan orang-orang dekat atau keluarga dekat Ibu Mega lainnya.
Biasanya kami juga berlebaran di Tengku.

Ini kan ada informasi simpang siur ya, mungkin konteksnya bukan pertemuan terkait dengan kenegaraan gitu. Tadi kan dibilang ada opsi juga pertemuan yang sifatnya pribadi.
Juga akan bertemu di masa-masa Lebaran. Nah, itu informasinya betul atau enggak, Mas? Di hari kedua Lebaran?
Saya belum mendapatkan informasi yang pasti tentang hal itu.
Tapi sekali lagi, kalaupun pertemuan itu dilaksanakan.
Tentu semangatnya ya, yang ingin ditunjukkan oleh Bu Mega adalah bahwa secara pribadi.
Sekali lagi hubungan Ibu Mega dengan Pak Prabowo itu sangat baik.
Saya kira publik sudah mengetahui bagaimana dulu ketika beliau di Jordania.
Keluarga Taufik Kemas dan Ibu Megawati memfasilitasi Pak Prabowo kembali ke Indonesia.
Hingga terus hubungannya baik sampai sekarang ya.
Tapi sekali lagi, jangan kita campur adukan antara hubungan baik secara pribadi dan konteks kenegaraan.
Ya, saya kira Bung Karno juga mengajarkan demikian.
Politik Indonesia itu juga harus mengajarkan sisi-sisi kemanusiaan seperti itu.
Mari kita tunggu waktu terbaik lah untuk Bu Mega dengan Pak Prabowo bisa bertemu.
Saya harus berlebaran dengan keluarga saya di rumah.